Ayo pergi kamu, pergi.
Pak, tapi rumah ini, Pak. Rumah.
Ini rumah saya. Dari dulu juga ini rumah saya.
Dan kamu di sini hanya numpang. Kamu tahu itu?
Udah sana pergi.
Saya bilang pergi, pergi.
Ingat. Ini, Pak, kuenya.
Itu udah semuanya.
Tifa, kamu terusin adonan rotinya bibi ya di dapur.
Asma, ini kayaknya udah lengkap semua.
Udah kita antar ke depan.
Pada nunggu tuh.
Bismillah, lancar semua.
Aduh, Pak, maaf nunggunya lama nih.
Bang, ini Bang, yang sebelah kanan ini nih ada 15 biji roti coklat.
Yang sebelah kiri ini stroberi 15 juga.
Nah, di bawahnya roti nenas nih, Bang Muya.
Ini maaf Pak, yang roti sisa kemarin saya pulangin besok Pak ya.
Ada langganan.
Aku masih mengharapkan anakku menyadari kedurhakaannya padaku.
Jangan main handphone dulu ah.
Takutnya penting aja.
Enggak, ah.
Ini semua salahmu, Alfi.
Karena keteledoranmu, Alfi, anak dan cucu saya meninggal.
Pergi kamu dari rumah ini.
Jangan panggil papa aku sekarang.
Dan mulai saat ini, saya bukan papa mertuamu lagi.
Kamu ingat itu?
Sekarang saya buta.
Saya buta, Pak.
Itu bukan urusan saya.
Mau kamu buta, mau apa kek?
Dan saya nggak mau ngurusin kamu.
Tapi rumah ini, Pak.
Ini rumah saya.
Dari dulu juga ini rumah saya.
Dan kamu di sini hanya numpang.
Kamu tahu itu?
Udah sana pergi.
Saya bilang pergi, pergi. Ayo pergi. Ya Allah, kenapa aku
Lapar. Gimana
Caranya aku bisa makan.
Saya belum makan.
Tolong sedekahnya, Pak.
Tolong sedekahnya, Pak.
Tolong sedekahnya, Pak.
Bu.
sudah baik sama saya
ini sedekahnya pak
sedekah yang di bagianx
Itu kan Alfi.

Kenapa Alfi bisa seperti itu?
Gak tahu, Kak.
Aku mau bawa dia pulang.
Jangan pernah bawa dia pulang.
Biarkan dia seperti itu.
Dia itu anak durhaka.
Itu azab dari Allah.
Tapi dia buta, Kak.
Jangan bawa pulang.
Ya Allah, aku menyadari.